Tiga mahasiswa Universitas Indonesia menjadi delegasi pertama dari Indonesia.
Dan satu-satunya yang berhasil masuk ke tahap oral pleading.
Dalam kompetisi peradilan semu hak kekayaan intelektual.
Ya, Mevri, kita coba berbincang ya.
Menggali bagaimana pengalamannya selama ikut dari kompetisi itu.
Sudah tersambung secara virtual melalui sambungan Zoom.
Dengan mahasiswa Fakultas Hukum Universitas Indonesia,
Ada Almer Teda, Alana Divka Talula, dan Gracela Maurin.
Selamat pagi teman-teman, selamat ya untuk prestasinya ya.
Luar biasa, luar biasa.
Ini membanggakan sekali ya generasi.
Di sini merasakan kebanggaan juga ya melihat prestasi teman-teman ini.
Betul. Tapi secara umum kita mau tanya dulu.
Ini mungkin pertama ke Divka dulu yang mau menjawab.
Atau mungkin ada yang lain juga menjawab.
Kita pengen tahu dulu sebenarnya, Ferdi.
Masih tergolong awam ya bagi sebagian orang.
Nah, boleh nggak sih dijelasin nih sebenarnya konsep pertandingannya?
Seperti apa dan bagaimana prosesnya hingga kalian berhasil meraih
Ranking 12 besar ini di ajang membanggakan ini.
Iya Kak, jadi itu mungkin konsep dari lomba yang kita ikut.
Di mana moot court itu merupakan.
Simulasi proses pengadilan yang nyata ya, Kak.
Di mana hakim-hakim itu yang dinilai.
Merupakan real life practitioner.
Di mana nanti ada simulasi persidangan nyatanya tuh.
Ada pihak tergugat dan juga pihak penggugatnya.
Mungkin ranah yang dilombakan atau peran kita sebagai mahasiswa itu.
Untuk rencana yang dilombakan.
Itu di mana kita harus membela pihak tergugat ataupun penggugat tersebut.
Jadi nanti digilir gitu di masing-masing ronde.
Kita akan membela pihak gugatnya atau pihak tergugat.
Berdasarkan fakta-fakta dalam sebuah kasus posisi yang berbeda-beda setiap tahunnya.
Jadi lomba yang bikin lomba ini unik itu sebenarnya karena.
Topik yang diangkat mungkin hak kekayaan intelektual itu.
Masih belum terlalu awam kan di masyarakat sebagai bidang hukum yang ada gitu.
Jadi salah satu struggle kita juga dan persiapan kita tuh lebih ke.
Gali lebih dalam, sebenarnya tuh hak kekayaan intelektual itu apa.
Dan mungkin membicarakan tentang persiapan kami itu.
Kira-kira mulainya tuh bulan November, Kak.
Jadi pada bulan November.
Desember itu kita menyiapkan memorial tertulis.
Yang akan dikirimkan ke panitia.
Nanti pas tanggal 31 Januari.
Akhirnya ada sebuah announcement oleh panitia tersebut.
Bahwa alhamdulillah kami.
Yang lolos babak kualifikasi.
Tertulisnya dan kami diundang secara.
Almer mungkin atau Grace mau menambahkan atau bisa juga bercerita ke kita.
Tantangan kalian selama kompetisi ini apa sih yang paling berat begitu?
Apa di bagian yang mana nih?
Kalau untuk tantangan sih ya.
Karena kita ada perbedaan dalam sistem hukum. Kalau misalnya kita tahu.
kalau misalnya kita tahu
Inggris adalah hukum Anglo-Saxon.
Jadi mereka lebih mempertimbangkan kepada kasus-kasus lalu yang sudah disetujui oleh hakim.
Jadi ada banyak kasus bacaan yang harus kita baca dan lain-lain.
Sedangkan kalau di Indonesia itu lebih ke European continental.
Di mana mereka hanya melihat dalam undang-undang.
Pasal berapa yang menyatakan.
Hukumnya seperti apa, seperti itu.
Jadi tantangan terbesar kita itu dalam mengadaptasi sistem hukum yang berbeda seperti ini.
Jadi banyak bacaan yang harus kita baca.
Banyak juga yang harus kita percepat dalam hal pembacaan dan riset.
Karena sungguh sangat berbeda.
Itu termasuk tantangan terbesar kita sih.
Jadi sambil latihan moot court, sambil juga harus kuliah.
Ini berarti kan kemarin-kemarin sempat masih online juga.
Mungkin Almer punya pengalaman atau cerita lain.
Benar, ini pada semester berapa sih sebenarnya?
Boleh cerita, silakan Almer.
Ya, jadi kalau saya sendiri ini di semester ke-6 saat ini.
Sedangkan di sini Grace dengan Difka ini lebih muda, ada di semester keempat.
Jadi itu memang waktu perlombaan itu masih saat kuliah.
Dan bahkan sedang masa-masa UTS waktu itu.
Jadi saya ingat betul.
Kalau Anda di Inggris, ada perbedaan waktu 7 jam.
Saya harus bangun jam 1 pagi untuk ikut UTS.
Kemudian tidur lagi, ya langsung berkompetisi lagi.
Jadi itu ya salah satu pengalaman paling unik mungkin yang pernah saya alami ya.
Oke, pengalamannya juga cukup ini ya, menguras energi ya.
Selain juga perbedaan waktu.
Juga ini ya, mengatur konsentrasi dan fokus dalam sebuah kompetisi persidangan.
Seperti itu kan juga tidak gampang ya, Mevri ya.
Betul, harus juga fokus tapi juga bagi-bagi sama jadwal kuliahnya juga ya.
Lagi UTS juga kan?
Lagi UTS juga ya.
Kita mau tanya lebih lanjut nih.
Bagi kalian bertiga ini kan satu prestasi luar biasa pastinya kan.
Sudah juga dibimbing lewat proses panjang oleh para senior, para founder begitu.
Dari hingga akhirnya bisa masuk 12 besar.
Tapi apa sih sebenarnya artinya nih ya?
Sebuah kemenangan atau prestasi 12 besar ini.
Hingga akhirnya bisa masuk menjadi wakil Indonesia satu-satunya begitu di ajang ini.
Mungkin kembali ke Divka.
Lagi? Ya mungkin.
Uh,
Prestasi yang kita alhamdulillah telah raih ini tuh juga semoga sebagai kebanggaan ya kita.
Walaupun dari negara Indonesia yang belum terlalu memfokuskan diri pada hak kekayaan intelektual.
Kita bisa belajar lebih dalam dan juga bisa masuk ke dalam tingkat level negara-negara yang memang.
Karena hak seksualnya tuh udah tinggi banget gitu.
Jadi lebih dari mungkin validasi buat kita juga ya.
Banget gitu. Kita.
Bisa diundang lagi.
Langsung ke Oxford dan juga membawa kebanggaan tidak hanya kepada universitas tapi juga kepada negara.
Lebih susah menghadapi lawan siapa nih kira-kira lawan terberatnya?
Mungkin yang lain juga akan.
Dengan yang ini, cuma menurut saya yang paling berat waktu itu.
Itu waktu melawan Singapura ya, Kak.
Kompetisi yang ronde pertama.
Mereka, kalian mereka dalam oral pleading dan dalam pengetahuan mereka juga itu.
Patut untuk dikagumi dan juga belajar dari itu.
Saya melihat bahwa mereka sudah sangat siap dengan apa yang mereka ingin sampaikan.
Dengan latihan-latihan mereka.
Dan saya juga sempat berbicara dengan mereka setelah kompetisi.
Dan memang mereka juga kalah lah dengan kita persiapan yang telah mereka lakukan itu.
Untuk mencapai level yang telah mereka capai itu.
Grace mungkin mau menambahkan, Grace?
Kalau untuk tantangan secara fisiknya.
Kita karena memang tiba di hari tanggal perlombaan tersebut.
Jadi ketika kita menghadapi Singapore Management University itu.
Kita baru aja mendarat dari bandara.
Jadi memang konsentrasinya kita itu agak ya buyar.
Sayangnya pas itu kita juga hampir tidak diberi waktu untuk mengganti baju.
Jadi benar-benar turun dari bandara sampai ke venue tempat lomba.
Kita langsung disuruh sidang.
Jadi itu memang konsentrasi kita, Bu, ya.
Tapi akhirnya bisa berhasil ya.
Dari 4 ronde, 3 ronde berhasil dimenangkan oleh.
Begitu hingga akhirnya ada di posisi ke-12 ini.
Jadi kalau untuk di kalangan anak-anak UI.
Biasanya ada yang namanya Siak NG War.
Berarti lebih deg-degan Siak NG War atau melawan Singapura nih?
Kayaknya dari ketawa-ketawanya.
Kompak ketawanya kalau mendengar. Ketawanya.
Karena kita harus rebutan nyari mata kuliah yang dipilih gitu ya.
Oke, kita bahas tentang tadi yang berkali-kali Divka sebutkan.
Bagaimana kemudian membawa materi tentang hak kekayaan intelektual.
Kita lebih dalam membahas bagaimana kemudian kondisinya di Indonesia gitu.
Karena kan kalian pasti juga sama-sama belajar ya terkait dengan hal itu.
Ini pada PK-nya PK-PK berapa begitu.
Nah, menurut kalian kalau untuk implementasinya di Indonesia ini ke.
Terkait dengan hak kekayaan intelektual ini sudah sejauh mana ya?
Perlindungannya bagi perlindungan haki di Indonesia secara umum.
Kalau dari aku.
Tentang hak kekayaan intelektual di Indonesia tuh masih memiliki potensi yang banyak banget buat digali.
Karena Indonesia kan juga merupakan negara kepulauan yang banyak culture-nya.
Banyak adatnya masing-masing.
Dan sebenarnya itu esensi dari kekayaan intelektual itu kan merupakan kekayaan dari sebuah intelektual manusia.
Atau bisa berwujud, dia tidak berwujud, jadi bisa berupa ilmu pengetahuan dan sebagainya.
Jadi masyarakat di Indonesia itu masing-masing adat.
Pasti punya sebuah ilmu pengetahuan masing-masing.
Mau mungkin itu resep membuat sebuah bingkisan atau makanan adat dari wilayahnya sendiri-sendiri.
Dan menurut aku sebenarnya tuh hal-hal kayak gitu bisa dieksploitasi lebih lanjut atau dimanfaatkan sih.
Melalui sarana hak kekayaan intelektual ini.
Oke, rekan-rekan lainnya mungkin ada yang mau menambahkan?
Ya, mungkin kalau misalkan dilihat jasa.
Indonesia itu sudah cukup mengikuti perkembangan hak kekayaan intelektual yang ada.
Ada banyak kan UU yang melindungi hak kekayaan intelektual itu.
Ada UU Hak Cipta 2014, 2016, UU Merek 2016, mungkin yang sedikit lebih tua UU Desain Industri itu tahun 2000.
Tapi seperti yang Divka tadi sebut juga, penerapannya itu masih memiliki potensial yang sangat besar.
Apalagi mengingat kondisi Indonesia yang berpulau-pulau.
Dan memiliki banyak kekayaan industri kreatif tradisional.
Menurut saya mereka bisa dilindungi melalui berbagai kekayaan intelektual.
Perlindungan merek atau mungkin indikasi geografis.
Nah, ini bisa melindungi juga para pengrajin kreatif tersebut dari perdagangan internasional.
Perdagangan bebas lah.
oke grace menurut indonesia secara apa yang hukum sudah kuat belum untuk memberikan perlindungan terhadap
Grace, Indonesia secara payung hukum sudah kuat belum untuk memberikan perlindungan terhadap
Kekayaan intelektual yang kita miliki.
Kalau untuk secara payung hukumnya sendiri, sudah ada basisnya dan fondasinya yang memang kuat.
Namun mungkin yang bisa di-improve itu adalah dalam hal sosialisasi kepada masyarakat.
Gimana cara mereka untuk bisa menerapkan dan juga untuk menggunakan.
Payung-payung hukum tersebut yang sudah memang tersedia di dalam pemerintah.
Jadi seperti misalnya para petani atau para.
Produsen agrikultur atau produk-produk agrikultur di Indonesia.
Bisa mencari cara untuk bisa melindungi produk-produk mereka dengan istilahnya kayak tadi yang Bang Omer telah katakan.
Indikasi geografi seperti itu. Oke. Baik.
Kalau kita lihat memang satu pertandingan moot court ini kan jadi satu ajang bergengsi juga ya.
Terutama bagi anak-anak hukum ya, anak-anak fakultas hukum begitu.
Melihat hal ini, pastikan ingin ya.
Potensi anak anak muda Indonesia ini juga bisa berjaya.
Seperti Divka, Almer dan juga Grace gitu di ajang internasional.
Menurut kalian, apa sih yang masih menjadi tantangan bagi anak-anak muda Indonesia?
Yang ingin kemudian bisa berjaya, bisa berkarya di level internasional?
Silakan dari Grace dulu mungkin. Grace dulu
Mungkin kalau misalnya salah satu tips.
Adalah untuk jangan terintimidasi duluan.
Hanya karena misalnya kita yang dari Indonesia jauh-jauh pergi ke negara lain, ke Inggris.
Yang memang mereka terkenal dengan hukumnya dan juga dengan Anglo-Saxonnya.
Tapi itu bukanlah menjadi alasan sebagai penghambat kita jadi takut.
Tidak mau mencoba sama sekali.
Karena dari hasil yang kita bawa teman-teman dan juga dari aku sendiri menunjukkan kalau misalnya.
Kita tuh tidak jauh kalah dari mereka.
Dan sangat bisa dapat kesempatan untuk menunjukkan bahwa Indonesia itu memang mempunyai.
Almer, semangat apa sih yang harus dimiliki agar kemudian teman-teman lain begitu ya bisa.
Juga memiliki keberanian dan juga semangat seperti kalian untuk bisa ikut berkompetisi.
Tidak hanya di dalam negeri tapi juga sampai ke ajang internasional.
Apa ininya, apa ya, komitmen di dirinya apa nih yang bisa memberikan motivasi buat yang lain?
Mungkin salah satu yang harus di apa disebutnya harus dimaknai di dalam kita itu adalah lakukan saja gitu.
Saya ingat waktu saya dulu pertama kali ikut kompetisi public speaking itu saya nangis di depan orang-orang.
Karena saya rasa malu dan takut gitu ya.
Tetapi setelah berkali-kali terus mengulang, melakukan kesalahan dan belajar dari kesalahan itu.
Ya akhirnya saya terbiasa dan sadari, oh ternyata biasa saja begitu.
Dan saya coba ikut kompetisi yang kecil dulu tingkat kota, kemudian dari tingkat kota ke tingkat provinsi.
Provinsi ke nasional, dan kemarin berhasil ke yang internasional di Oxford langsung seperti itu.
Jadi ya harus.
Dilakukan saja dulu. Untuk salah atau gagal itu belakangan karena kita bisa terus belajar dari pengalaman itu.
Benar, karena lagi-lagi kalau namanya latihan itu membuat makin membaik ya kondisinya. Iya.
Sekarang ke Divka.
Divka, semangat apa nih yang harus terus diterapkan gitu biar anak-anak muda tadi bisa mencetak prestasi di tingkat nasional bahkan internasional?
Biar menular nih ya semangatnya, motivasinya.
Ya, kalau mungkin dari aku itu hal yang paling kuat dan yang paling benar itu jangan pantang pantang menyerah, jangan pernah menyerah.
Karena di generasi muda kayak gini dengan banyak social media yang kita lihat di sekeliling.
Itu biasanya yang terpampang tuh hanya kesuksesan orang-orang atau gimana orang-orang tuh sudah mahir dalam sebuah bidang.
Mungkin kadang aku juga sendiri pernah merasakan tuh dengan melihat itu secara terus-menerus.
Itu jadi gampang menyerah untuk memulai hal yang baru.
Jadi kalau misalnya aku mau mencoba hal yang baru, itu yang langsung di pikiran aku, oh aku masih belum mahir, belum sehebat.
Misalnya orangnya gitu.
Selalu membandingkan diri aku sama orang lain.
Padahal sebenarnya mungkin kita nggak melihat bahwa behind the scene-nya atau di balik layar tuh mereka ada seperti mungkin Grace dan Bang Almer juga ada latihan sampai malam.
Ada beberapa ups and downs yang mungkin tidak terlihat dalam sebuah social media orang.
Dan menurut aku itu hal yang lumayan penting kita sebagai generasi muda untuk keep in mind bahwa.
Practice benar makes perfect dan jangan pernah menyerah atau merasa bahwa meng-compare diri sendiri dengan orang lain. Kayak gitu sih, Kak.
Oke, luar biasa yang membanggakan kemenangan dari teman-teman ini sekaligus juga menjadi pembuktian bahwa.
Kemudian bangsa kita, anak-anak bangsa ini juga memiliki kualitas dan juga memiliki kemampuan yang tidak kalah dengan negara lain.
Benar, yang penting kuncinya dari tadi tiga-tiganya dirangkum itu yang penting mau dulu.
Mau dulu untuk maju, dari situlah boleh nanti bisa lebih maju lagi dan bisa lebih berprestasi lagi.
Saya ucapkan sekali lagi terima kasih banyak kepada Divka, Grace, dan juga Almer, mahasiswa Fakultas Hukum Universitas Indonesia sudah bergabung bersama kami.

terima kasih banyak selamat terima kasih banyak semua
terima kasih banyak terima kasih banyak